Cemana nih? Waktu SD disuruh nyanyi depan kelas aja aku berak celana.
Keputusan Ernest melibatkan Young Lex, rapper penuh kontroversi dalam filmnya.
Sempat membuat ramai netizen.
Iyalah, kalau handphone gue ngapain gue lempar?
Sebagian menganggap akan menjatuhkan kualitas film-film buatan Ernest selama ini.
Sebagian lagi merasa hal ini hanya untuk sekadar mendongkrak promosi.
Ernest bersama timnya mengaku berhati-hati.
Mencari pemeran yang cocok dengan skenario.
Film ini tentang YouTube, jadi otomatis pasti kita akan bawa YouTubers ke dalam sini.
Pertanyaannya siapa yang mau kita bawa?
Jadi kita mencari youtubers-youtubers.
Young Lex buat gue sosok yang menarik bukan karena kontroversinya aja.
Tapi menurut gue dia membangun karir dari bawah, dari office boy gitu ya.
Sampai ke titik dia sekarang itu menurut gue nggak gampang gitu.
Dan orang cenderung lihat negatifnya aja.
Di sini gue coba bawa dia dalam sisi yang lebih positif gitu.
Han Yura, seorang asli Korea yang dari SMP udah di Indonesia.
Jadi dia punya style yang unik banget.
Yang kayak gitu-gitu kita coba hadirkan berbagai warna gitu.
Masih berkutat di ranah komedi.
The Underdogs bercerita tentang empat sahabat yang ingin mengubah nasib menjadi YouTuber terkenal.
Diperankan Sheryl Sheinafia, Brandon Salim, Babe Cabita, dan Jeff Smith.
Mereka adalah orang-orang yang tersisihkan dan dianggap sebelah mata di sekolahnya. Ah, ini baru soul aku nih. Keluar Batak aku nih. Kalau nyanyi-nyanyi.
Tak hanya fokus tentang YouTube.
The Underdogs mengangkat pesan tentang pekerjaan YouTuber yang sering diremehkan.
Dan jadi korban perundungan.
Mau main film nggak tentang YouTube?
Oke, udah banyak banget tawaran film.
Tapi gue nggak pernah mau terima karena gue juga.
Kebetulan gue kuliah di IKJ juga, perfilman.
Gue tahu film mana yang ada value productionnya, yang enggak.
Terus gue gak mau di film pertama gue yang asal-asalan filmnya.
Masuk, begitu ditawarin ini.
Ko Ernest juga punya nama baik di film, namanya lagi bagus.
Gue cek karakternya gimana dan gue tertarik.
Dan di dunia yang gue tekuni.
So, gue ambil Qatar.
Film ini sekaligus menjadi pengalaman pertama Young Lex terjun ke layar lebar.
Memerankan karakter yang sama sekali berbeda dengan dirinya sehari-hari.
Film ini diharapkan dapat menginspirasi generasi milenial.
Untuk tidak takut kepada haters karena mereka belum berbuat.
Dengan sederet pemeran yang bervariasi,
Kira-kira, apakah The Underdogs akan sesukses
Cek toko sebelah.
Kita tunggu kehadirannya.
Mulai 16 Agustus 2017 di bioskop.
Gria Putri, Jakarta.